Let's party!
Apaan ini?
Ya udah, nanti pulangnya biar diantar sama supir ya.
Nggak usah, Pak, nggak apa-apa.
Loh, kamu harus diantar, nggak boleh pulang sendiri.
Supaya aman sampai di rumah, ya.
Opi, kok lama banget sih?
Aku udah nungguin dari tadi nih.
Banyak yang mau ditanya.
Kok dia lain banget ya?
Nah, begitu dong, Laura.
Itu baru namanya anak Dedi.
Kalau sikap kamu kayak begini.
Pasti kamu gampang sekali mendapatkan pelajaran dari Opi.
Aku sama Opi jangan diawasin ya.
Soalnya aku punya banyak banget pertanyaan.
Terus aku mau konsentrasi.
Lagian, Opi itu mau nginep di sini.
Kok nggak bilang sama Om tadi?
Ya udah, nggak apa-apa.
Kamu jangan malu-malu. Yuk, kita pergi.
Salah sendiri kenapa mau ngasih
Nanti aku nggak bisa pergi kalau kamu tetap di sini.

Lo denger sendiri kan?
kalian sudah bikin ribut disini
Sayang. Ini harum banget nih.
Mam, bener kan?
Hukuman kali ini bisa merubah Laura.
Dan semuanya berjalan dengan lancar.
Iya sih, Dad. Memang Mami harus mengakui itu.
Awalnya sih agak khawatir.
Ah, serahin sama Daddy semuanya.
Nggak mungkin, Pak.
Nggak mungkin, anak saya lagi belajar di kamarnya.
Yang jelas, saya mendapatkan nomor telepon ini.
Dari anak Bapak.
Harap Bapak segera ke kantor polisi.
Untuk membereskan semuanya.
Terima kasih. Selamat malam.
Dari siapa, Dad?
Masa dia bilang Laura ada di kantor polisi?
Kan jelas-jelas di kamar lagi belajar, ya kan?
Iya, dia lagi di kamar belajar.
Udah kalau gitu.
Bener di kamar.
Iya, lagi belajar di kamar kan?
Yuk. Laura?
Duduk kamu, duduk.
Dedi sudah tidak tahu harus berbuat apa lagi.
Kamu ini sudah keterlaluan.
Keterlaluan kamu menjadi anak yang liar.
kamu tahu gak
Hah? Daddy malu punya anak seperti kamu.
Hati-hati kalau bicara.
Ini kenyataan kan?
Ini menjadi liar sekali.
Malahan membekap Opi sampai berjam-jam di gudang.
Coba kalau anak itu meninggal.
Apa yang harus kita lakukan?
Siapa yang bertanggung jawab, ha?
Belum lagi bikin pesta di disko.
Menyewa satu disko.
Banyak minuman segala macam.
Dari mana kamu dapat uang?
Dari mana Laura?
Pinjam uangnya cuma buat shopping aja.
Kan bete seharian gak shopping.
Lihat tuh bagus kan? Apa? Uang 2
lihat tuh bagus kan

Cuma sepatu kayak begini.
Kamu tidak seharusnya minjem teman kamu duit.
Sekarang juga detik ini jam segini juga.
Dari mana kamu dapat uang untuk bikin pesta di disko itu?
Kalung berlian semanting berlian yang biasa aku pakai.
Laura, itu adalah warisan turun-temurun, itu perhiasan dari nenek kamu.
Anak ini liar sekali nih.
Sekarang juga kamu tinggalkan rumah.
Angkat kaki dari rumah ini.
Sayang, sabar ya nak ya.
Daddy kan lagi emosi.
Nanti kalau emosinya udah reda pasti memaafkan.
Tapi aku gak terima.
Daddy tuh jahat.
Banget. Aku diusir, dimarahin, suruh mandiri lagi.
Gue anak tiri aja, aku gak terima.
Pokoknya Daddy nggak boleh kayak gini sama aku.
Sekarang gini aja.
Kamu sabar dulu, ya.
Tapi kamu jangan pergi dulu.
Mami mau bicara sama Daddy supaya.
Apa yang sudah menjadi keputusan Daddy tidak mungkin lagi bisa dirubah.
Kamu harus menjalaninya.
Daddy, jangan gegabah kayak gitu dong.
Apa yang dia bisa lakukan di luar sana tanpa kita? Hah?
Selama ini dia bisa melakukan apa-apa sendiri buktinya.
Dia bisa pergi ke spa.
Dia bisa pergi ke salon.
Walaupun cuma untuk cuci rambut.
Dia bisa kebut-kebutan.
Dia bisa bikin pesta dan segala macam hal.
Jadi Daddy pengen lihat.
Kalau dia keluar dari rumah ini, apakah dia bisa melakukan itu semua?
Tapi bukan begitu caranya, Dad.
Eh, Mam, ingat.
Daddy ingin dia menjadi orang yang berguna.
Kalau kamu mau lihat dia hancur, ya terserah.
Tapi kalau Daddy, Daddy tidak mau melihat Laura hancur.
Sekarang juga kamu pergi dari sini.
Sebelum Daddy menambah penderitaan kamu.
Mami, aku mau pergi sekarang.
Mami gak usah sedih kalau ada apa-apa sama aku.
Mudah-mudahan Mami ngancem.
Dengan baik-baik ya. Kamu.
Bisa cari hotel untuk sementara.
Setelah itu kamu cari tempat kos-kosan yang bagus.
Mami akan berusaha membujuk Daddy ya, sayang ya.
Pokoknya kamu harus cari tempat kos-kosan yang bagus.
Kalau uang ini habis.